Bus berukuran sedang seperti Metro Mini dan Kopaja yang sudah berumur lebih dari 10 tahun tidak boleh lagi berseliweran di jalan-jalan di ibu kota.
Peraturan daerah nomor 5 tahun 2014 menyebut bus-bus yang sudah melewati batas usia dilarang beroperasi.
Si raja jalanan pada masanya ini hilir mudik di Terminal Blok M, Jakarta Selatan, Kamis pagi.
Meski sudah uzur dan minim fasilitas, besi tua ini masih diandalkan sejumlah warga dan tentunya menjadi kendaraan pendulang rupiah bagi sopir dan kernetnya.
Begitu pula si putih hijau, Kopaja, yang sudah berumur di atas 10 tahun masih mewarnai sejumlah jalan di Jakarta.
Data Dinas Perhubungan DKI Jakarta menunjukkan saat ini ada 2.000 unit bus berukuran sedang yang beroperasi.
Dan hampir setengahnya harus diremajakan.
Lantaran sudah melewati batas umur yang ditetapkan dalam Peraturan Daerah Nomor 5 Tahun 2014 tentang transportasi.
Dari jumlah itu baru 420 unit yang terintegrasi dengan Transjakarta.
Dan bertransformasi menjadi bus mini trans berpenyejuk udara seperti ini.
Kepala Bidang Angkutan Jalan Dinas Perhubungan DKI,
Nasdes Aurofi menyatakan, bus Metro Mini Kopaja, Kopami Jaya, dan Koantas Bima yang berumur lebih dari 10 tahun.
Sebenarnya tak boleh lagi beroperasi sejak akhir tahun lalu.
Mereka ini sudah kita fasilitasi mereka untuk meremajakan, memperbarui kendaraan dengan bus-bus baru.
Seperti halnya yang sudah ada kurang lebih 100 unit kan yang di dalam sistem Transjakarta.
Mungkin kalau Mas lihat ada yang dengan.
Branding mini trans gitu ya.
Nah, itu kurang seperti itu, nanti akan diperbarui seperti itu.
Semua, baik Metro Mini, Kopaja, Pontes Bima, semua itu seperti itu.
Nah, mereka sekarang sedang proses di pengadaan barang dan jasa.
Dan kita targetkan bulan depan itu sudah bisa diklik oleh Transjakarta.
Para pengemudi seperti Subur yang mengendarai bus Kopaja keluaran 1992 mengaku pasrah.
Jika tunggangannya harus diremajakan.
Tanggapannya positif ya saya nerima apa adanya.
Yang kedua emang masalah zaman juga ya.
Mungkin memang perkembangan zaman semakin maju ya, kita sebagai awak mobil yang nerima apa adanya.
Tapi sudah ada pembicaraan gitu dari Kopajanya sendiri kepada sopir-sopir?
Kalau pembicaraan belum, yang jelas isu-isunya udah ada.
Pembicaraan sendiri belum, dari pihak Kopaja kayak dari pihak.
Iya, Dishub sendiri belum.
Menurut Dinas Perhubungan DKI, jika para pengemudi bergabung dengan Transjakarta,
Yang perhitungan upahnya berdasarkan per kilometer akan mendapat upah lebih dari 7 juta rupiah per bulan.
Dan memperoleh jaminan dari BPJS Ketenagakerjaan.
Mahardika Utama, Fajar Indrajaya, Jakarta.
pembicaraan dinas perhubungan dki jakarta
Dan kita akan ulas soal peremajaan Metro Mini, Kopaja, dan juga sistem terintegrasi transportasi publik di ibu kota.
Seperti apa nanti bentuknya?
Bersama dengan Kepala Bidang Angkutan Darat Dinas Perhubungan DKI Jakarta, ada Pak Masdes Arofi yang sudah hadir di studio sore hari ini.
Pak Mas Des, selamat sore.
Terima kasih Pak sudah hadir di Newsroom pada sore hari ini.
Kita bicara mengenai soal transportasi publik di ibu kota ini Pak Mas Des.
Mulai dari rencana untuk peremajaan, Metro Mini, Kopaja, sampai nanti kita juga akan ulas soal sistem terintegrasi.
Tapi saya ingin tahu dulu soal peremajaan ini Pak Mas Des.
Secara teknis perdanya sudah ada.
Tapi teknis bentuk peremajaan dari bus-bus Metro Mini, Kopaja ini akan bagaimana yang diatur oleh Dishub DKI Jakarta?
Jadi memang sebagai bentuk pelaksanaan dari Perda 5 tahun 2014 tentang transportasi ya.
Yang mana di dalamnya antara mengatur mengenai batas masa pakai atau orang lebih sering terkenalnya batas usia kendaraan.
Jadi memang kita di DKI Jakarta ini untuk usia angkutan umum dalam hal ini bus angkutan umum itu dibatasi maksimum 10 tahun.
Nah, oleh karenanya sejak mulai dari tahun 2015 persisnya itu sudah mulai ada proses integrasi bertahap untuk peremajaan itu.
waktu itu kebetulan untuk contoh untuk permajaan
Untuk contoh untuk.

Yang kategori bus sedang seperti Metro Mini, Kopaja, Kontas Bima, Kopami, Dian Mitra itu waktu itu yang siap baru satu badan usaha yaitu Kopaja.
Jadi sejak tahun 2015 akhir itu mereka sudah menjadi mitra Pemprov DKI melalui Transjakarta, kita kerjasama kontrak rupiah kilometer.
Oh, itu baru Kopaja saja ya?
Sekarang sudah kelima-limanya pada dasarnya sudah bersedia dan setengah dalam proses menuju juga berintegrasi.
Jadi memang Pemprov akan mengajak.
Perusahaan-perusahaan yang membawahi Kopaja, Metro Mini, mungkin Kotas Bima ini untuk bergabung ke Transjakarta begitu, Pak.
Maksudnya masuk ke jalur busway-nya ya? Iya.
Kalau operasionalnya itu bisa masuk jalur Transjakarta, bisa juga dia mix.
Ada kalanya ada segmen yang di luar jalur Transjakarta.
Tapi intinya kita ingin mengajak memberdayakan semua operator existing, semua operator angkutan lama sebagai perintis angkutan umum Jakarta.
Sebelum ada Transjakarta seperti saat ini.
Jadi mereka adalah sebenarnya perintis-perintis angkutan umum di Jakarta yang melayani warga negara, warga Jakarta khususnya untuk angkutan dalam kota.
Untuk itu kemudian memang harus diremajakan supaya memenuhi standar paling tidak yang ada saat ini ya.
Jadi secara usia nanti maksimal 10 tahun dan mereka bukan hanya mengganti fisik unit kendaraannya, tapi secara manajemen dan operasional juga itu sudah ada pembaharuan.
Yaitu dengan berkontrak.
Operasional dengan pemerintah.
Itu wajib atau sebuah tawaran, Pak?
Tapi kalau mereka tidak sampai dengan batas waktu yang ditentukan, mereka tidak bisa, tidak bersedia bergabung, mereka pasti akan tersingkir dengan sendirinya.
Karena memang Transjakarta sudah mulai masuk, jalurnya sudah mulai banyak begitu.
Dengan kenyamanan, harga yang cukup relatif murah.
Sekarang sudah kurang lebih 170 trayek dalam sistem layanan kita yang baru ini.
Untuk angkutan umumnya sendiri ini Pak Mas Des, untuk metro mininya, kendaraannya, begitu ya, Kopajanya.
Ini memang yang harus 10 tahun ya usianya ya?
Kalau kemudian misalnya begini.
Kan kadang-kadang supirnya suka merasa umurnya tua tapi mesinnya masih oke.
Nah itu gimana tuh Pak Pasdes?
Tetap harus diganti.
Jadi kita batasi sesuai peraturannya.
Sudah kita tetap bersama dalam peraturan daerah maksimal 10 tahun.
Jadi sebenarnya di peremajaan yang baru ini mereka juga pada dasarnya pada bersedia.
Oh, responnya positif ya Pak ya?
Jadi dari sekarang ini dari kelima operator bus sedang itu yang kategori dengan metro.
Ini sekarang sudah empat itu sudah mengajukan harga penawaran dan sekarang sedang kita proses.
Jadi mereka nanti akan dibayar sekian ribu rupiah per kilometer untuk tiap jasa layanan.
Yang mereka laksanakan.
Oke, responnya positif, tapi memang diajak untuk bergabung ke dalam sistem Transjakarta.
Kalau untuk drivernya Pak, ini bagaimana?
Ini yang kemudian juga mungkin karena mungkin informasinya juga ada yang belum tahu begitu.
Ada mungkin driver merasa khawatir kehilangan pekerjaan.
Seperti apa Pemprov mencoba untuk mengakomodir itu?
Jadi pada kesempatan yang baik ini sekalian kami sampaikan kembali juga kepada khusus kepada.
Sebenarnya ini momentum untuk meningkatkan kesejahteraan mereka selaku pramudi.
Sebagai contoh gambaran, pramudi atau pengemudi layanan dengan bus sedang ini dalam sistem
Kontrak dengan pemerintah ini mereka digaji dua kali UMP DKI.
Sekarang satu kali UMP DKI Rp3.940.000 sekian.
Hampir 4 juta.
Artinya kalau mereka masuk dalam sistem ini.
Kurang lebih mereka 7,8 juta itu mendapatkan per bulan.
Memang dalam pelaksanaannya ini nanti bisa diatur oleh manajemen wadahnya.
Jadi tapi yang jelas maksud saya bisa saja ada uang harian yang disampaikan.
Biasanya operator seperti itu.
Maksudnya tidak semua nilai itu dibayarkan di awal bulan semua.
Karena kan mereka juga perlu operasional harian.
Tapi intinya totally income yang harus mereka dapat itu tidak boleh kurang.
Di dua kali UMP. Baik, Pak Mas Des, perdanya

Digalakan lagi semangat untuk peremajaan ini. Kenapa, Pak? Ya.
Ada beberapa hal. Pertama saat itu memang waktu itu.
Mereka kurang lebih bisa sampai.
tapi kenapa baru hari ini agak mulai di apa di digalakan lagi semangat untuk peremajaan
Sudah tidak memenuhi, sudah di atas.
10 tahun. Artinya kalau memang
Nggak ada misalnya. Jadi kedua.
Kapasitas produksi APM.
Jadi unit.
Unit kendaraan ini kan diproduksi oleh APM.
Agen pemegang merek. Ya, itu juga.
Kapasitas produksi di pabrikan itu.
Terbatas, tidak bisa sekaligus langsung.
Dalam sekian bulan atau satu.
Jadi bertahap. Jadi.
Ada beberapa pertimbangan itu juga oleh karena sekarang.
Kita lakukan secara bertahap. Dan.
Tahapan itu waktu itu kita toleransi.
Tahun dan kebetulan akhir tahun

Jadi tahun ini sebenarnya tidak.
Tidak ada perpanjangan izin. Jadi kalau kita
Lihat di lapangan itu yang masih beredar itu.
Itu pada dasarnya hanya.
Sisa-sisa berapa bulan lagi mereka ini akan berakhir.
Sudah tidak ada.
Perpanjangan lagi perizinan trayeknya.
Terakhir itu tutup tahun kemarin.
Tapi artinya Pemprov.
Sudah siap secara infrastrukturnya?
Untuk kemudian masuk.
Ke dalam layanan.
Semua diremajakan, diwajibkan.
Artinya sudah siap armada mungkin.
Transjakarta begitu, dan sudah siap juga.
untuk mengakomodir mereka masuk ke dalam transaksi
Jakarta sistemnya.
Armada dan lain-lain ada.
Ada dua skemanya.
Di dalam Transjakarta itu.
Pertama, memang sebagian armada itu dibeli oleh.
Pemprov DKI melalui.
BUMD-nya itu oleh Transjakarta.
Jadi ada yang armada milik Transjakarta.
Skema kedua itu ya milik para operator ini.
Jadi yang tengah kami proses bersama mereka sekarang.
Nah, ini skema yang kedua.
Jadi pada dasarnya mereka yang membeli.
Investasi kendaraannya nanti.
Kami bayar rupiah kilometer.
Yang mana dalam struktur biaya rupiah kilometer itu ada.
Ada pengembalian investasi.
Membeli kendaraan baru tadi itu.
Dan mereka dalam tanda petik dijamin di kontrak.
Untuk 7 tahun minimal.
Ada kepastian usaha dengan pemerintah.
Baik Pak Mas Des, selain kemudian.
Apa rencana untuk peremajaan.
Kita juga tahu bahwa saat ini pemerintah DKI Jakarta.
Tengah menggalakkan supaya untuk semua terintegrasi.
Ada kartu Jaklingko.
Sekarang kita sudah punya MRT, LRT.
Rencana untuk diintegrasikan semuanya.
Nah, ini apakah kemudian
Ada kaitannya dan seperti apa sebenarnya?
Sistem itu setengah dibangun saat ini.
Oleh Pemprov DKI Jakarta agar semua betul-betul.
Transportasi publik kita terintegrasi satu sama lain.
Tapi dijawabnya nanti, Pak Mas.
Kita harus jeda terlebih dahulu.
Newsroom akan segera kembali sesaat lagi.
Lanjutkan diskusi bersama dengan Pak Mas Des.
Ini dari Kepala Bidang Angkutan Darat ini.
Pak, tadi sudah kita bahas soal.
Peremajaan. Artinya itu wajib ya?
Wajib sekali. Kalau kemudian masih ada yang berkeliaran.
Sampai batas waktu yang ditentukan, konsekuensinya apa tuh Pak?
Bisa ditilang dan stop operasi.
Stop operasi. Jadi tapi sekali lagi.
Untuk para driver tidak perlu takut.
Untuk kehilangan pekerjaan? Karena itu kan biasanya yang menjadi.
Tidak perlu takut kalau untuk driver.
Bahkan program ini membuka.
Lapangan kerja.
Cukup signifikan. Kita prediksi.
Program dalam integrasi.
Jaklingko ini untuk armada.
Yang bisa saja.
Itu kita perkirakan dalam.
Dua tahun ke depan, paling lama.
Tiga tahun itu butuh kurang lebih 10.000 armada.
Sekarang satu armada bus itu.
Rasio pengemudi itu 2,5.
Orang. Berarti dari
Untuk driver saja kita butuh 24.
Ribu orang untuk 3 tahun ke depan.
Ada lapangan pekerjaan baru sebenarnya yang harus dibuka ya.
Bicara mengenai.
Jaklingko ini Pak Mas Des.
Sistemnya akan seperti apa sebenarnya?
Terintegrasi dengan kartu Jaklingko ini?
Jadi Jaklingko ini.
Meliputi semua moda.
Tidak hanya moda.
Di jalan raya.
Ataupun hanya moda bus kecil ya.
Jadi Jaklingko ini akan meliputi.
Dan Transjakarta beserta.
Sebenarnya lebih kepada.
Ini sebagai contoh.
Ini kartu Jaklingko. Ini kartunya Pak Mas Des nih ya kalau mau naik jalan-jalan keliling kota.
Ini bisa digunakan di ketiga muda itu nanti.
Jadi ini menunjukkan bahwa.
Kita ke depan itu akan mendesain.
Cukup satu kartu saja nanti.
Untuk bisa digunakan ketiga moda itu.
Karena pada dasarnya.
Ketiga moda itu juga di bawah koordinasi.
Satu kendali yang sama.
Bisa diulangi Pak, tiga mode itu apa saja tadi?
MRT, LRT, dan.
Kalau transportasi publik yang lain?
Kalau tadi Metro Mini segala macam itu.
Mungkin angkutan umum angkot.
Itu bagaimana Pak?
Jadi yang saya maksud tadi dalam sistem.
Transjakarta itu tentu termasuk.
Kalau sekarang ada layanan angkutan bus kecil.
Itu membayarnya.
Sudah tidak pakai uang tunai.
Sudah membayar dengan kartu ini.
Itu di tap dan free, 0 rupiah.
Jadi yang bus-bus kecil.
Kalau masyarakat sering sebutnya angkot familiar gitu ya.
Untuk yang sudah ada.
Tapi kan masih banyak juga Pak yang belum ada brandingnya.
Ya, sekarang per hari ini.
Kurang kita udah menuju kurang lebih.
Kita targetkan sampai akhir tahun ini setidaknya 1.400.
Dan kita punya program sampai 6.000 unit.
Artinya kita targetkan 2 tahun ke depan itu sudah.
Selesai semua, masuk dalam sistem yang sama.
Menggunakan kartu Jaklingko.
Ini ada peta koneksi transportasi terhubung di MRT Jakarta.
Mungkin Pak Mas bisa jelaskan ini gimana maksudnya ini, Pak.
Dengan kartu Jaklingko juga ini seperti apa terkoneksinya semua ini?
Iya, jadi seperti saya sampaikan.
Di situ kan terlihat ada jaringan MRT.
Kebetulan memang baru tahap satu ya.
Dari Lebak Bulus ke Bundaran HI, MRT.
Tahun ini juga mulai di persiapan untuk tahap kedua sampai ke Jakarta Kota.
Jadi full poros dari selatan ke utara.
Itu ada
Arti.
Kemudian Transjakarta itu sudah.
Itu hanya beberapa contoh koneksi yang ke wilayah. Ya.
Artinya rute-rute MRT juga akan terhubung dengan Transjakarta.
Atau sebaliknya Transjakarta itu menjadi feeder bagi untuk MRT.
Dan begitu juga itu ada KRL ya.
Bahkan sebenarnya kartu Jaklingko ini.
Ini kan pada dasarnya kartu bank.
jadi ini juga bisa dikoneksi

jadi ini juga bisa dikoneksi
jadi ini juga bisa dikoneksi

Apa sebenarnya Pak Mas?
Tujuan dari Pemprov DKI Jakarta.
Membuat sistem koneksi.

membuat sistem koneksi dan integrasi transportasi massal di ibu kota ini
Ya, tentu untuk.
Kan prinsip penyelenggaraan transportasi itu.
Pada dasar hanya ada dua kita.
Untuk efisiensi dan equity.
Jadi kita ingin menyelenggarakan.
Begitu juga buat masyarakat penggunanya.
Sesimpel mungkin, tidak merepotkan.
Jadi integrasi itu.
Tapi dalam integrasi itu.
Setidaknya tiga hal.
Kita perlu integrasikan jaringannya termasuk.
Prasarana di dalamnya.
Jadi infrastrukturnya harus terkoneksi.
Seminimalnya yang secara konvensional kita lihat.
Ada jembatan penghubung misalkan antara.
Stasiun kereta dengan halte Transjakarta.
Jadi secara fisik dia terintegrasi.
Kedua, secara operasional.
Ada manajemen yang.
Satu kendali. Makanya kita tadi.
Merangkul semua operator existing.
Agar operasional itu satu komando.
Dari pusat kendali.
Ketiga baru tadi sistem pembayaran.
Sembari kita harapkan satu kartu ini.
Bisa cuma aplikasi.
Di semua moda.
Yang jelas ini tentu kan adalah hal yang baru ya.
Sebenarnya dengan model seperti ini.
Meskipun tengah diintegrasikan semuanya.
Apa yang menjadi kesulitan?
Pak Mas Des? Kendalanya apa dengan membangun
Yang akan dibangun saat ini?
Ya, kalau untuk yang moda yang berkapasitas angkutan massal dengan kapasitas.
Yang memang besar seperti MRT, LRT.
Karena itu membangun infrastruktur yang masif ya.
Tentu itu perlu waktu.
Mungkin kendalanya perlu waktu.
Seperti halnya konstruksi MRT ini kan.
Sudah dalam waktu 4 tahunan.
Baru kita dapat rampungkan.
Tapi sebenarnya kalau untuk yang.
Road base berbasis jalan seperti bus.
Transjakarta dan semua variannya.
Sebenarnya lebih simpel karena dia.
Ruang jalan sudah ada, hanya mungkin.
Untuk eksklusifnya menjamin ketepatan.
Waktu perjalanannya dibatasi itu. Namun.
Cukup signifikan kami rasakan.
Sekarang untuk mengajak bergabung itu.
Mungkin kekurangpahaman daripada mitra operator.
Mereka ini juga memang merubah.
Gaya biasanya itu mereka kan.
Mendapat pendapatan langsung, setoran langsung.
Hari ini dapat uang, bawa pulang.
Kalau nanti kan ini tidak ada uang tunai.
Tapi ada tidak Pak kekhawatiran?
Dari para mitra-mitra ini dengan masuk ke dalam.
Sistem integrasi ini. Apa yang biasanya didengar?
Oleh Dinas Perhubungan DKI Jakarta.
Mereka pada dasarnya sih.
Pengalaman kami yang lalu ya.
Beberapa pihak yang awalnya menolak.
Ternyata setelah dia mencoba masuk ke sistem ini.
Malah mereka itu ingin.
Perluasan pengembangan kerjasama. Minta.
Tambah armada lagi yang dikontrak oleh pemerintah.
Karena jelas ada kepastian usaha di sini.
Nah, namun memang kemarin.
Ada juga satu kendala.
Usia kendaraan yang diizinkan ikut program ini kan.
Yang 10 tahun.
Untuk itu kami bagi dua kategori.
Yang usia 0 sampai 5 tahun dan 6 sampai 10 tahun.
Karena ini besaran rupiah.
Kilometer kontraknya juga berbeda.
Nah, kemarin kami.
Dalam setahun berjalan ini.
Diprioritaskan yang usia 0.
Tahun dulu. Nah, namun demikian.
Sebagian pemilik itu.
Agar kendaraannya 6 sampai 10 ini.
Bisa diikutsertakan.
Dan sekarang ini kami tengah berproses di.
BPBBJ, Badan Pelayanan Pengadaan.
Jasa, juga kerjasama dengan LKPP.
Ini akan segera ditayangkan harganya.
Lalu harga tayang di.
Bisa dibeli oleh Transjakarta selaku.
Pembeli jasa. Diklik kontrak nanti.
5 tahun, 7 tahun. Tapi memang.
Di awal tentu ada resistensi ya sebenarnya.
Mungkin belum terbiasa. Belum begitu paham.
Ini juga tantangan buat kita menjelaskan lebih detail.
Masih ada sampai saat ini, Pak?
Tantangan itu, resistensi itu? Ada.
Karena mereka biasanya.
Ya, sampai hari ini masih ada yang biasanya.
Dapat setoran sehari misalkan.
Pemilik nih, taunya dapat.
Nah, nanti kan dia nggak ada seperti itu.
Akan dibayar, ditransfer.
Nah, untuk kartu
Jaklingko kemudian akan terintegrasi.
Kalau yang dengan yang kita baru
Punya sekarang ini MRT ini bagaimana, Pak?
Ya tentu MRT.
Akan menjadi bagian dari apa?
Sistem integrasi ini ya.
Seperti saya sampaikan tadi ya MRT, LRT.
Sesuai dengan namanya.
Kapasitasnya itu bisa luar biasa sebenarnya.
Nah, untuk itu.
Kita juga mendukung.
Pada saat mungkin orang berangkat kerja.
Sebagai first mile ini menjadi.
Mensuplai ke MRT. Lalu MRT mengantar.
Ke tengah kota. Dan sebaliknya pada saat.
Peak hour sore pulang kerja.
Seperti ini MRT mengantar.
Ke pinggiran lalu disambut oleh yang.
Angkutan yang bis Transjakarta sebagai.
Feedernya diantar ke pemukiman terdekat.
Jadi sebenarnya ini saling sinergi itu.
Antara yang MRT dan yang.
Dua moda lainnya.
Dan itu memang sudah berlangsung ya Pak Mas. Saya lihat-lihat juga.
Sekarang kalau kita ke jalan-jalan Sudirman Tamrin.
atau mungkin sampai ke pinggir pinggir ibu kota sudah ada bus bus
Baru sebenarnya itu armadanya ya. Iya.
Itu bagian dari.
Untuk mengintegrasikan itu ya Pak?
Dan rutenya pun.
Ada khusus rute-rute yang kita.
Bot untuk membackup MRT ini.
Sebagai contoh dari kalau orang.
Dari berperjalanan dari.
Selatan. Sebagai contoh kan.
MRT ini sekarang dari.
Lebak Bulus ke HI. Kurang lebih.
Maupun sekitar DKI yang di zona selatan ini.
Bahkan sampai Tangsel.
Sampai Bintaro dan sekitarnya.
Ini sudah kita sediakan.
Angkutan pengantar pertamanya.
First mile-nya dia dari Bintaro dan sekitarnya.
Nah, lalu dia bisa pindah ke situ.
Naik MRT ke tengah kota. Nah, begitu.
Turun di tengah kota pun, apakah dia
Di Dukuh Atas atau HI. Di Dukuh Atas kita.
Juga buka rute penyambung.
Berikutnya agar mengantar orang.
Sampai benar-benar ke sekitar kantornya.
Jadi kita harapkan.
Harapan itu orang itu dari rumah itu.
Sudah benar-benar tidak membawa kendaraannya.
Karena kita punya target.
Memang desain ke depan integrasi ini.
Adalah targetnya itu.
Penggunaan. Dan.
Public transport ini menjadi angkutan utama.
Jadi backbone-nya. Kita sudah targetkan.
Di tahun 2030 dalam
Perda 1 2012, Perda kita.
Desain kita nanti.
Kira-kira 11 tahun yang akan datang.
Pergerakan di kota ini.
Harus mayoritas menggunakan public transport.
Daripada kendaraan pribadi.
Nah itu dari sekarang sudah kita.
Akselerasi persiapan. Bagaimana itu, Pak, mengubah
Karakter masyarakat ibu kota yang sudah terbiasa.
Naik transportasi pribadi.
Diusahakan ya untuk.
Pindah ke transportasi publik saat ini meskipun.
Sudah terintegrasi, gimana caranya?
Semudah kita bayangkan. Tapi.
Setidaknya sekarang lihat saja dari.
Lebak Bulus, kami punya optimisme.
Bahwa ini juga akan menarik.
Dan akan membantu shifting orang.
Sebagai contoh itu.
Park and Ride yang di dekat stasiun Lebak Bulus.
Sekarang tuh udah.
Lumayan rame. Artinya Udah padat, Pak.
Iya, udah penuh.
Artinya itu menunjukkan, artinya kan tadinya.
Orang-orang itu mungkin dia bawa.
Mobilnya ke tengah kota.
Nah, sekarang dia cukup.
Di area pinggir, lalu dia.
Menggunakan MRT atau.
Angkutan umum lainnya. Nah, jadi yang kita harapkan.
Termasuk ini dengan.
Teman-teman mitra kerja.
Jadi mohon dukungan mereka.
Kantong-kantong parkir sebagai.
Fasilitas untuk mereka.
Pak, kembali ke soal yang
Peremajaan. Targetnya tahun ini.
Artinya Pak ya?
Untuk yang kendaraan-kendaraan yang lebih
Dari 10 tahun tadi.
Menurut data kami.
Bersama PTSP itu terakhir itu.
Hanya tinggal beberapa unit kendaraan.
Terakhir itu sekitar bulan Oktober, November.
Berapa itu Pak jumlahnya?
Kalau data terkini di
PTSP sekarang ini.
Sudah tidak lebih dari 300.
Jadi ini juga.
Yang lama ini yang masih beredar.
Ini hanya tinggal menunggu beberapa.
Bulan terakhir operasionalnya. Artinya.
Sudah itu selesai seterusnya.
Selama lamanya. Kecuali dia akan.
Diremajakan dengan unit yang.
Baru gitu. Adapun untuk
Yang masih dalam tanda kutip berkeliaran.
Itu menjadi tugas kami untuk law.
Kami akan ada penindakan tilang.
Atau sampai dengan stop operasi.
Tahun ini kan Pak ya? Iya, tahun ini.
Targetnya juga tahun ini selesai?
Iya, selesai. Artinya kalau masih ada yang
Membandel, yang belum mau.
Akan stop operasi dengan paksa itu.
Kami direct bawa ke.
Penampungan kendaraan. Oke.
Oke baik. Pak Mas terakhir.
Mengintegrasikan seluruh moda.
Transportasi massal di ibu kota.
Yang sudah disiapkan dengan infrastruktur yang
Juga sudah dan akan terus dikembangkan.
Warga yang ingin Bapak sampaikan.
Transportasi publik atau juga mungkin bagi.
Para driver atau yang memiliki.
Kopaja dan Metro Mini yang belum.
Diremajakan sampai dengan saat ini apa, Pak Mas?
Baik, jadi untuk warga.
Pada dasarnya ya kita menghimbau sama-sama ya.
Jadi untuk rute-rute.
Sudah tersedia angkutan.
Mari kita mulai bertahap.
Membiasakan menggunakan angkutan umum.
Turut menjaga merawatnya. Setidaknya.
Tidak merusak lah atau bahkan.
Mungkin hal yang sepele, tidak.
Membuang sampah sembarangan di prasarana.
Sarana angkutan umum tidak kita desain menyediakan.
Tempat sampah tidak ada lagi gitu loh.
Itu untuk kebersihan dan ketertiban.
Berikutnya untuk kepada.
Angkutan yang saat ini.
Mungkin masih belum sepenuhnya.
Bahwa pada dasarnya pemerintah justru.
Ingin memberikan meningkatkan.
Kesejahteraan semua pihak.
Yang terkait dengan penyelenggaraan angkutan ini. Jadi.
Kami jangan ragu ikut program pemerintah.
Karena pemerintah sudah.
Mengalokasikan bahkan dana di APBD.
Komitmen kami tidak main-main.
Itu nilainya. Berapa itu, Pak?
Sebagai contoh saja di APBD.
Sudah 2 tahun belakang ini kami disupport oleh.
DPRD itu tidak.
Kurang dari 3 triliun anggarannya.
Alokasikan. Itu semua untuk penyelenggaraan.
Angkutan dan bermitra dengan para operator.
Jadi kami minta kepada operator.
Pemilik angkutan, bahkan para awak pun.
Tadi sampai gajinya bisa dua kali UMP.
Mendapat BPJS Kesehatan.
Putra putrinya driver itu mendapat.
KJP Plus. Jadi banyak fasilitas yang.
Akan mereka peroleh itu. Jadi secara umum.
Itu adalah bentuk masa depan.
Publik di DKI Jakarta ya Pak, di mana semua.
Terkoneksi, kita bisa pakai kartu.
Satu saja cukup. Kemudian.
Semua saling terkoneksi.
Satu sama lain. Terima kasih.
Pak Mas Tis, mudah-mudahan lancar semua rencana.
Terutama infrastrukturnya juga kan harus.
Disiapkan supaya betul-betul lancar.
Semuanya. Terima kasih banyak Pak Mas sudah hadir di.